Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sore hari ini saya ingin mengenalkan.
Staf khusus Presiden yang baru.
Yang tugas khususnya nanti adalah.
Mengembangkan inovasi-inovasi di berbagai bidang.
Di sini segera kita lihat anak-anak muda semuanya.
Yang pertama langsung saja saya kenalkan.
Saudara Adamas Belva Syah Devara.
Berdiri, Mas Beva.
Umur 29 tahun. S2-nya ganda lulusan Harvard University.
Dan Stanford University di Amerika Serikat.
Kita kenal Mas Welfa.
Adalah pendiri dan juga CEO Ruangguru. Masuk.
Ke.
30 di umur di bawah

Juga mendapatkan medali emas dari Lee Kuan Yew.
Saat lulus sarjana di NTU di Singapura.
kemudian yang kedua
Putri Indahsari Tanjung, umur masih sangat muda, 23 tahun.
Saya juga kaget, masih 23 tahun.
Ini jebolan sarjana Academy of Art di San Francisco.
Kita sering dengar kiprahnya sebagai founder dan CEO di Creativepreneur.
Kemudian yang ketiga, Saudara Andi Taufan Garuda Putra, umur 32 tahun.
Banyak meraih penghargaan atas inovasinya.
Kepeduliannya terhadap sektor-sektor UMKM.
Menjadi CEO di PT Amarta Mikro Fintech.
Saya kenal beliau saat urusan fintech.
Yang keempat, Ayu Kartika Dewi, 36 tahun, tapi kelihatannya masih 25 tahun.
Adalah salah satu anak muda yang memiliki misi mulia untuk merekatkan persatuan di tengah kebinekaan.
Menjadi pendiri dan mentor lembaga Sabang Merauke Seribu Anak Bangsa Merantau untuk Kembali.
Meraih gelar MBA di Duke University di Amerika Serikat.
Gracia Billy Mambrasar, umur 31.
Ini putra tanah Papua, lulusan NU Australia, S2, dan juga sekarang masih menempuh.
Sebentar lagi juga selesai di Oxford University.
Dan nanti juga Juli akan ngambil, Juli, Oktober ya.
Oktober juga akan masuk ke Harvard University untuk S3-nya.
Billy adalah talenta hebat tanah Papua yang kita harapkan banyak berkontribusi.
Dengan gagasan-gagasan inovatif dalam membangun tanah Papua.
Menjadi CEO Kitong Bisa.
Dan yang keenam,
Yudhistia, umur juga masih muda, 32 tahun.
Angki adalah anak muda penyandang disabilitas yang aktif bergerak di sosiopreneur.
Melalui Disable Enterprise yang didirikannya.
Aktif sebagai anggota Asia Pacific Federation Hard of Hearing.
Saya juga minta nanti Angki untuk menjadi jurubicara Presiden di bidang sosial.
Dan yang ketujuh, ini santri, anak muda tapi santri.
aminuddin ma'ruf umurnya tiga puluh dua tahun
aminuddin ma'ruf umurnya tiga puluh dua tahun
Umurnya 3.
33 tahun, pernah menjadi Ketua Umum PB PMII.
Mas Aminuddin, saya minta keliling nanti ke santri, ke pesantren.
Untuk menebar gagasan-gagasan inovasi-inovasi baru.
Karena saya yakin pesantren akan bisa melahirkan talenta-talenta.
Yang hebat untuk memajukan bangsa ini.
ketujuh anak muda ini akan menjadi satra satra poresk download budaya sumbera dan étaient menypelihammersa tempatan magnets
Muda ini akan menjadi teman diskusi saya harian, mingguan, bulanan, memberikan.
Gagasan-gagasan segar yang inovatif, sehingga kita bisa mencari cara-cara baru, cara-cara.
Yang out of the box, yang melompat untuk mengejar kemajuan negara kita.
Saya juga minta mereka untuk menjadi jembatan saya dengan anak-anak muda, para santri muda.
Para diaspora yang tersebar di berbagai tempat.
Membangun negara ini. Kita akan lihat nanti gagasan-gagasan itu apakah bisa diterapkan.
Saya rasa itu yang bisa sedikit saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.